Warga Gowa, Sulawesi Selatan dihebohkan oleh adanya mata air yang mengeluarkan air serupa susu di
Kelurahan Bontomanai, Bontomarannu. Mata air ini didatangi oleh ratusan orang setiap hari.
Sebelumnya, mata air tersebut sengaja digali oleh pemilik lahan untuk sumber air penyiram tanaman.
Di sekitar lokasi. Karena sempat tak mengalir, mata air digali lagi sedalam 80 meter hingga akhirnya.
Mengeluarkan air berwarna putih. Tapi airnya sedikit, warnanya jernih. Tapi kurang airnya.
Digali kembali masih kurang. Jadi penggalinya ditambah sedalam 70 lebih. Akhirnya putih airnya.
Fenomena ini membuat banyak warga berkunjung untuk mandi hingga mengambil air untuk dikonsumsi.
Meski berwarna putih, air tersebut tak berbau.
Dan rasanya tawar. Hingga saat ini, pihak pemerintah belum memeriksa mata air tersebut. Sementara itu,
Di Pekalongan, Jawa Tengah, video amatir yang menjadi viral di media sosial menunjukkan kehebohan warga.
Saat mengetahui air sumur di Masjid Al-Mubarok di Desa Galang Pengampon berwarna hijau. Warga pun
Beramai-ramai mengambil air ini untuk langsung dikonsumsi. Peristiwa tersebut terjadi sejak 20.
Masjid, peristiwa itu baru pertama kali terjadi. Air berwarna hijau dari sumur tua ini dikonsumsi warga.
Yang berharap mendapat berkah. Dinas Kesehatan Kabupaten Pekalongan melalui Puskesmas Wonopringgo
Pun telah mengambil sampel untuk dilakukan pemeriksaan kandungan air. Kemudian kita cek, kemudian langsung.
Mengambil air, karena pemeriksaannya itu kan meliputi kimia maupun fisika, termasuk bakteriologis juga, sehingga.
Untuk mengetahui keamanan kalau ini sampai diminum oleh masyarakat. Sehingga kami hanya mengimbau untuk.
Tidak diminum air itu. Setelah petugas mengimbau warga agar tidak berlebihan, suasana di Masjid
Al-Mubarok kini tampak sepi. Sementara itu, kondisi air masih hijau seperti sirup melon. Tim Liputan, CNN Indonesia.